Saya tidak mendengar, saya tidak melihat, dan saya memastikan tidak ada Mira masuk di BTS.
Saya garansi kalau soal itu.
Soalnya ada informasi bahwa ya, ini berhubungan dengan hubungan Pak Jokowi dengan Bu Mega yang sedang tidak baik-baik saja. Sama sekali tidak ada. Itu setelah deklarasi.
Katakanlah, katakan, tanda kutip tidak baik-baik saja.
Tapi ibu dari dulu fairness di mana pun yang ditampilkan ibu.
Ibu jadi presiden, pernah ngotak-ngatik Pak Harto?
Apalagi urusan seperti ini.
Ibu tuh punya etik yang luar biasa.
Gua bukan karena kadernya, tapi gua bersama ibu sejak tahun 86.
Tidak jadi pembahasan, Bang, di teman-teman PDIP?
Justru perintah Ibu Ketua Umum adalah kita ikut bersedih dengan kejadian seperti ini.
Jangan kalian bergembira.
Kami dengar ada pertemuan khusus di PDIP untuk membahas soal BTS ini.
Ini kan soalnya apa namanya berkaitan dengan proyek besar.
Dan menyangkut menteri di bawah kabinet Pak Jokowi.
Kalau ternyata saya bertemuan, bangsat si botak Said itu.
Konfirmasi aja. Ya, konfirmasi aja.